Informasi selanjutnya datang dari gelombang tinggi yang melanda pesisir selatan Pulau Jawa dan menyebabkan kerusakan.
Sayang, meski gelombang dapat mencapai ketinggian hingga 6 meter, warga justru tetap mendatangi pantai untuk melakukan swafoto.
Terjangan gelombang tinggi di pesisir pantai Sayang Helang, Pameungpeuk, Garut, Jawa Barat, rupanya bukan halangan bagi warga dan pengunjung yang ingin eksis.
Meski ketinggian gelombang beberapa kali tercatat mencapai 6 meter hingga menyapu jalan raya, mereka justru bersuah foto dengan latar gelombang tinggi.
Tidak adanya papan larangan ditambah rusaknya pagar pembatas membuat pengunjung memang leluasa mendekati bibir pantai.
Tindakan yang tentu dapat membahayakan keselamatan.
Padahal, sapuan gelombang tinggi sempat beberapa kali membuat warga serta pengendara yang melintas panik.
Terjangan gelombang tinggi sejak akhir pekan lalu bahkan juga menyisakan kerusakan fasilitas.
Tak hanya tempat berjualan, rumah-rumah warga di tepi pantai juga rusak dihantam gelombang.
Sebagian besar warga di pesisir pun belum berani kembali ke rumah mereka.
Tidak hanya di Jawa Barat, gelombang tinggi juga melanda pesisir pantai Parangtritis di Yogyakarta.
Kamis pagi, warga yang terkena dampak gelombang tinggi di Pantai Parangtritis, Bantul, mulai bekerja bakti membersihkan bangunan milik mereka.
Warga bekerja bakti dengan peralatan seadanya. Sejauh ini belum ada bantuan apa pun dari pemerintah setempat.
Menurut warga, gelombang tinggi sudah berdampak pada kunjungan wisatawan di pantai ini.
Meski demikian, tim SAR Parangtritis menyampaikan pantai tetap dibuka dan wisatawan tetap bisa berkunjung meski harus mengikuti arahan petugas.
Berdasarkan keterangan BMKG, gelombang tinggi terjadi.
Karena angin kencang dari arah timur dan tenggara, serta munculnya badai dari sebelah utara Filipina.
Selama bulan Juli ini, kondisi angin relatif kencang dari angin timur atau angin tenggara Pasar Tenggara ini. Pertama di awal bulan Juli ini ada gangguan.
Gangguan regional berupa badai, namanya badai tropis Maria, itu di sebelah utaranya Filipina waktu itu, dan berdampak pada kondisi yang relatif kencang, tapi belum ekstrim.
BMKG memprediksi gelombang tinggi akan terus terjadi hingga akhir bulan Juli mendatang.